Jangan dipaksakan. Aku bisa urus diri aku sendiri kok, Mila. Udah, mendingan.

Kak Fadil. Kak Fadil ini udah pagi, Kak.
Kak Fadil udah bangun belum?
Pintunya udah nggak Kamila kunci ya, Kak.
Fadil kenapa sih, Kak? Oh, enggak.
Ya udah kalau gitu Kamila mau mandi dulu ya, Kak.
Setelah itu Kamila mau siapin sarapan.
Fadil masih ada di kamar Ma.
Ngapain Fadil ada di kamar Mila?
Memangnya kamu nggak ajak Fadil sarapan?
Gara-gara tidur kamar mandi, semua badan jadi pegel.
Fadil, kamu kenapa?
Kamu badannya panas nih, Fadil.
Fadil nggak apa-apa kok, Ma.
Tapi kamu pasti demam, sayang.
Fadil nggak apa-apa, ya.
fadil baik baik aja kak mak
Kamu kok nggak bilang Mama kalau Fadil itu sakit?
Kak Fadil sakit, Ma.
Memangnya kamu nggak tahu kalau Fadil sakit?
Fadil sakit apa, Ma?
Fadil demam, Pa.
Badannya panas sekali.
Sekarang kamu bawakan air hangat.
Dan sarapan untuk suami kamu.
Perlakukan suami kamu dengan baik ya.
Tolong sekalian obat penurun panas untuk Fadil ya, Mila.
Mila tuh gimana sih?
Nggak peka banget.
Masa suami sakit aja dia nggak tahu?
Ya udahlah, Ma, sabar aja.
Kita kan udah sepakat nggak tidur sekamar.
Tapi kamu dengar sendiri kan?
Mama sama sekali nggak mau ditentang.
Kamu tidur di kasur aja.
Biar aku tidur di lantai.
Enggak usah, Kak Fadil.
Biar Kak Fadil aja yang tidur di tempat tidur.
Biar Kamila tidur sama Kava di dalam boxnya.
Kamu gak usah aneh-aneh, Mila.
Udah, Kak, nggak apa-apa kok.
Mila. Ya Allah, Kak Fadil sakit apa, Kak?
Aku cuma kedinginan kok.
Mila mau tahu suhu badannya Kak Fadil.
Nggak usah, Mila, nggak usah.
Tadi udah diukur mama kok.
Terus hasilnya berapa? 39.
Ya Allah, Kak Fadil itu panas banget.
Ini pasti karena Kak Fadil tidur di kamar mandi, kan?
Tuh kan Kak Fadil sih sok kuat tidur di kamar mandi.
Jadinya Kak Fadil sekarang sakit.
Ya udah, sekarang Kak Fadil makan dulu ya.
Biar Kamila suapin ya.
Nggak usah, Mila, nggak usah.
Ya udah kalau nggak sekarang Kak Fadil minum.
Nggak usah, Mila, nggak usah.
Kak Fadil makan terus minum obatnya.
Biar Kak Fadil nggak sakit lagi.
Ya udah kalau enggak sekarang Kak Fadil berbaring aja ya.
Mila, gak usah Mila.
Jadi tolong jangan dipaksakan.
Aku bisa urus diri aku sendiri kok, Mila.
Kamu keluar aja, kamu sarapan.
Atau main-main sama Kava?
atau mau ke kamar mandi kak fadil
Jengukin Taufan.
Kamu keluar aja ya.
Udah kamu keluar aja.
Terserah Kak Fadil deh.
Mila.
Fadil kan? Udah.
Pa, Ma, kami
Kamila harus pergi.
Mau pergi ke mana, Mila?
Suami kamu kan lagi sakit.
Tapi Kamila mau cari obat.
Untuk Kak Fadil.
Tadi bukannya udah dikasih obat?
Padahal udah dibawa ke dokter.
Kasih obat udah.
Tapi kok panasnya nggak turun-turun?